Kita awali berita dari Surabaya.
Sebuah gudang pabrik pembuat obat nyamuk di kawasan Simo Kwagean,
Senin sore terbakar.
Petugas terpaksa menjebol tembok pabrik karena kesulitan memadamkan api.
Akibat pintu pabrik yang terkunci.
Aksi jebol tembok pabrik ini terpaksa dilakukan warga dan petugas.
Pemadam Kebakaran Kota Surabaya.
Karena pintu masuk ke dalam pabrik pembuat obat nyamuk.
Yang berada di kawasan Simo Kogan, Surabaya ini terkunci.
Tidak hanya itu, akses masuk ke dalam ruang oven.
Atau pembakaran obat nyamuk yang diduga sebagai sumber titik api.
Juga terhalang tembok tinggi.
Akibatnya petugas kesulitan menyemprotkan air.
Hingga terpaksa menjebol tembok dengan linggis dan palu godam.
Akibat peristiwa ini, asap tebal dan bau menyengat.
Dari bakaran cairan kimia pembuat obat nyamuk bakar pun tercium.
Beruntung para pegawai yang saat itu tengah bekerja.
Berhasil keluar dan menyelamatkan diri sebelum api bertambah besar.
Menurut saksi mata, api diduga berasal dari dalam ruang oven atau pembakaran.
Karena suhunya yang terlalu tinggi.
Dalam sekejap, kobaran api pun berubah menjadi bola api besar.
Dan melahap seluruh ruangan oven yang terletak di bagian belakang pabrik.
Api baru bisa dijinakan selama 2 jam kemudian.
Setelah sejumlah petugas pemadam kebakaran datang melakukan pemadaman.
Api langsung nyala. Oh, api langsung nyala? Iya.
Dari mana itu, Pak? Jadi ini pemadam dua ini sudah nggak bisa. Nggak bisa Itu api dari mana, Pak, awalnya, Pak? Mengatasi. Iya. Ya dari open ini, Pak. Dari open ya?
Kebakaran juga terjadi pada ekskavator yang tengah bekerja.
Di sebuah proyek pembongkaran bangunan di Jalan Sultan Iskandar Muda, Surabaya.
Api dengan cepat membakar seluruh badan alat berat itu.
Mardisan, mandor proyek pembongkaran bangunan itu mengaku.
Ekskavator tiba-tiba terbakar saat seluruh pekerja proyek tengah istirahat.
Ekskavator saat itu memang sedang beroperasi.
Tetapi sebelumnya sudah bisa dipastikan bahwa mesinnya tidak bermasalah.
Tiba-tiba meledak gitu, Pak, ya?
Itu waktu itu ada orang di dalamnya?
Nggak ada ya? Kenapa, Pak? Kok kira
Kira-kira bisa meledak kayak gitu, Pak?
Satu unit mobil pemadam kebakaran dari Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya.
Dikerahkan ke lokasi untuk menjinakkan api.
Setelah 20 menit melakukan proses pemadaman.
Api pun berhasil dijinakan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Tetapi polisi sempat bekerja lebih keras untuk mengatur lalu lintas.
Karena banyak pengguna jalan yang memperlambat laju kendaraannya.
Untuk melihat peristiwa kebakaran tersebut.
Lukman Rozak, Farudin Ulwi, Surabaya.